Curi baju.
Aduh, ya sakit banget.
Aduh, pakai pecah ban segala lagi.
Kalau enggak kita cari bantuan di kampung ini.
Barangkali ada yang mau gue tolongin ya.
Nah, ide bagus tuh.
boleh boleh boleh
Pakai pecah segala bannya.
Udahlah, sabar aja.
Rencana Allah pasti yang terbaik.
Bola. Kayaknya arahnya di sana.
Kalau salam tuh dijawab.
Emang kamu ada urusan apa?
Kalau pengen ceramah sana di masjid.
Aku bukan mau ceramah.
Tadi mobil aku bannya pecah.
Mungkin di sekitar sini ada bantuan.
Kita mah pengen main bola.
Nggak ada urusan sama kalian.
Please lah, aku minta tolong banget.
Kalau kamu butuh banget.
Kalau kamu menang nanti kita bantu.
Ada kentang di atas ombro.
Diterima, bro. Ayo, mau deal gak? Deal. Ayo kita ngadu bola. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Jadi sholat berjamaah bagi laki.
Semuanya dengarkan ya.
Siapa pun bagi kalian yang sholat berjamaah, apabila sholatnya itu mendahului imam.
Maka itu batal kalian semua sholatnya ya.
Imam itu fungsinya untuk diikuti.
Bukan untuk diajak balapan.
Jadi Sobri, kamu tadi batal sholatnya ya.
Nanti sholat lagi ya.
Menurut hadis sahih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Tidakkah salah seorang di antara kalian takut jika ia mengangkat kepalanya lebih dulu daripada imam?
Maka Allah Subhanahu wa taala akan merubah kepala kalian menjadi kepala keledai.
Atau Allah akan merubah bentuk kalian menjadi bentuk keledai.
Kamu mau jadi keledai, Sobri?
Jadi lain kali kalau imam belum Allahu Akbar.
Maka kalian juga jangan lebih duluin imam ya.
Itu kalian batal sholatnya ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Untung ada adik ini.
Oh, enggak kok, Pak.
Untung ada dia.
Sama yang lain.
Ya kan ya teman-teman ya?
Bersatu kita teguh.
nah nah nah
kabur kamu kabur
Ada apa sih, Butet?
Oh, lihat deh.
Ini cuma daun.
Bukan ulet bulu.
Nanti dibohongin kita ya.
Siapa sih emangnya?
Iya, kayaknya itu bikin aku dan kawan-kawanku takut gara-gara ulat bulu ini.
Ternyata cuma daun. Dibohongin kami.
Udah, sekarang kan udah tahu itu daun.
Gak usah takut ya.
Nanti biar ustazah yang tegur Sobri, Indra sama Hadi.
Kalian lanjutin baca aja ya.
nggak ada kok nggak ada ulat bulu
Pada ngapain lari-lari di sini?
Ini pasti ada sesuatu nih.
Kita juga nggak sengaja nabrak Pakde.
Menurut Pakde, pasti ada yang ngisengin.
Kata Pak Ustadz, kalau saja kita berbohong, nggak bakalan bisa mencium bau surga.
Kita tadi habis ngerjain santriwati.
Tuh kan, ini pasti kamu ngisengin orang.
Mesti ditangkap, laporin ke Ustadz Musa.
Aduh, Pak De.
Jengki, Pak De.
Sini aman gak ya?
Di sini aman kok.
Pakde gak bakal nyari ke sini.
Oh iya, si Ayu tadi sama teman-temannya.
Gegabah kan tahu.
Iya sih, tapi si Butet berani banget ya.
Dia mah gak takut sama ulet bulu.
Aduh, ada apa sih?
Ngawasin Pak De tuh.
Kan gak usah numpuk-numpuk deh.
Aku kan udah bilang.
Kenapa? Emangnya kenapa?
Aku tuh lagi ngawasin Pak D.
Siapa tahu nanti Pak Ade ke sini.
Indra, kamu gak usah nemuin.
Sekarang kalian bertiga ikut ustadz ya.
Udah diapain kan? Enggak.
Sobri, Hadi, Indra, silakan kalian bicara.
Iya deh teman-teman, maafin kita.
Kita ngaku salah.
Kita ngaku kita salah emang.
Makanya kita mau deh kita push up 10 kali.
Gak usah kalian push up 10 kali.
Beneran nggak boleh?
Ya betul lah.
Masa kau nggak percaya?
aku udah bangun